Sepertinya bayinya pipis deh.
Pak Akum kok tahu?
Ternyata emang bener ya.
Pak Akum itu kelihatan banget berpengalaman bisa ngurus bayi.
Iya, hebat ya Pak Akum.
Akum tuh emang idola.
Mams marah yuk kalau aku beli baju pakai duitnya Paps.
Enggak, Tut, gak marah.
Kalau dibawa marah ya nggak akan habis-habis tuh.
Lagi pulang gak adil buat kamu.
Eh, calon pengantin baru.
Entut kenapa masuk, Cek?
Mau ke belakang kayaknya.
Ini Dede teh mau nganterin undangan buat Cece.
Waduh. Dateng ya.
Insya Allah pasti datang atuh deh.
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Soalnya Dede sama Asobri teh buru-buru masih mau nyebarin undangan.
Mau muter lagi ngasih undangan ke yang lain.
Ya udah tuh hati-hati.
Ya udah Dede jalan dulu ya, Ce.
Ya, makasih ya undangannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kacang bawang? Iya, Mak. Buat dijual?
Kalau emang Entin mau.
Kalau nanti nggak ada yang ngejemput bayinya.
Kalau saya merawat bayi itu.
Bayi itu akan tumbuh besar.
Dan dia juga akan sayang sama saya.
Saya menjadi ibunya.
Dan dia menjadi anak saya.
Tapi bagaimana kalau nanti dia sudah tumbuh besar?
Tiba-tiba ada yang datang menjemputnya.
Dan mengaku sebagai orang
Kalau nanti orang tuanya datang menjemput.
Saya nggak bisa melarangnya, Mak.
Saya nggak punya kekuatan.
Dan saya nggak punya ikatan darah.
Tapi itu mah gak kuat, Mak.
Dan buat orang yang telah membuang bayi itu.
Pasti gak akan peduli dengan ikatan kasih sayang.
Kalau bayi itu akan semakin lama saya rawat.
Pasti ikatan kasih sayangnya akan semakin besar.
Kalau tiba-tiba bayi itu diambil.
Saya mau, Mak, merawatnya.
Dulu Jennifer digendongnya kayak gini juga ya.
Tapi Jeniper menangis terus kalau tidak dibedong.
Iya, ini dedeknya anteng ya, Kum.
Saya juga biasa gendong gendong bayi.
Kang Dadang jangan dipegang-pegang.
Kang Dadang. Bener ya, ternyata Pak Akum pinter gendong bayinya.
Iya, Bu Guru.
Waktu Jeniper kecil, Akum juga yang ngurusin, Bu Guru.
Si Akum ini memang pinter.
Pinter bikin kue, pinter masak, rawat bayi.
Beda sama si Aceng.
Kalau Aceh mah gak bisa apa-apa.
Bisanya cuma dimarahin mertua dia mah.
Iya Bu Guru, benar Bu Guru.
Tadi Teh Debbie bicara sama saya.
Dia minta acara untuk sumbangan sumbangan panti asuhan.
Kalau nggak percaya, Bu Yola tanya aja langsung sama Debbie.
Dia bilang banyak barang-barang Debbie yang masih mau disumbangin kayaknya sih.
Eh, Ceng, gak fair kamu.
Nggak boleh atuh.
Kamu bawa bawa mertua.
Eh, nggak apa-apa bawa mertua, kan udah dewasa.
Tetap aja nggak fair.
Sepertinya bayinya pipis deh.
Pak Akum kok tahu?
Oh, ternyata emang bener ya.
Pak Akum itu kelihatan banget berpengalaman bisa ngurus bayi.
Iya, hebat ya Pak Akum.
Sebentar ya. In.
Di sini kalau mau dipegang sini.
Ada popok barunya nggak?
Ada Pak Kum, sebentar ya.
Ceng, maaf ya Ceng ya.
Peluang kamu teh sudah tertutup sepertinya.
Sebaiknya kamu mendingan deketin si siapa tuh?
Pipin tuh, adiknya Tatang.
Atau Ices sekalian karena masih anak kecil.
Masih enak dibawa.
Nggak boleh bohongin orang, Ceng.
Ah, berisik kamu.
Kamu mah emosian, Ceng.
Buruan dong, Kang.
Ih, lama banget.
Ada.
Dari tadi ditungguin.
Lama banget.
Ke pasar begini?
Aduh Akang, kenapa acak-acakan begini sih Akang?
Aduh, stok, stok, stok, ganti, ganti, ganti bajunya.
Baju akang kusut semua dah.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Yaudah deh.
Sih? Buruan, Akang. Ayo, ayo, ayo, ayo, nak. Akang. Iya.
iya aku mau duduk disitu dulu
Tunggu sebentar ya, Kang.
Terima kasih Neng Cucu, anak papa nu panggeulisna.
Sobri sama Dede akhirnya nikah juga.